Sekitar 700 paket daging kurban serta sembako dibagikan kepada masyarakat Blitar Selasa siang.
Ratusan paket daging kurban ini dibagikan oleh Babin Kamtibmas Polres Blitar Kota ke rumah warga penerima.
Sebanyak 750 paket daging kurban merupakan sumbangan donatur Polres Blitar Kota.
Selain itu, juga disediakan bantuan beras 750 kg serta bahan pokok lainnya.
Bantuan ini diharapkan mampu mengurangi beban masyarakat akibat dampak PPKM darurat selama 2 pekan.
Polisi sengaja melakukan jemput bola, membagikan daging kurban ke penerima yang berhak agar tidak terjadi kerumunan.
Cara ini efektif mengurangi pengumpulan massa dan mengurangi penyebaran COVID-19.
Tepatnya pada Hari Raya Idul Adha tahun 2021, Polres Blitar Kota melakukan penyaluran daging kurban dan beras.
Sebanyak 700 kilo daging dan sebanyak 700 paket sembako yang akan kita distribusikan atau kita salurkan kepada warga masyarakat yang membutuhkan.
Dan masyarakat yang terdampak pada COVID-19 yang ada di wilayah hukum Polres Blitar Kota.
Sementara pada Selasa siang, Kapolres Metro Jakarta Utara memimpin langsung pemberian bantuan paket sembako.
Sembako dan paket nasi rendang kepada puluhan warga RW 22 Rawasengon, Kecamatan Kelapa Gading yang tengah menjalani isolasi mandiri.
Masakan rendang yang diberikan untuk warga yang tengah menjalani isolasi mandiri itu merupakan hasil pengumpulan dana.
Oleh anggota kepolisian jajaran Polres Metro Jakarta Utara selama 3 bulan.
Dana yang terkumpul dibelikan seekor sapi untuk disembelih pada Lebaran Idul Adha kemarin.
Daging sapi tersebut diolah menjadi sekitar 200 bungkus rendang.
bantuan ini diharapkan dapat meringankan beban masyarakat di tengah masa penerapan ppkn darurat
Bisa membantu kepada sesama. Bantuan ini diharapkan dapat meringankan beban masyarakat di tengah masa penerapan PPKM darurat. Sekaligus tetap dapat merasakan momen perayaan Idul Adha meski harus tetap berdiam diri di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.